Kasus penyalahgunaan senjata api oleh anggota polisi kembali terulang dan kejadian ini menimbulkan pertanyaan seperti apa asesmen dan juga pengawasan terhadap pengguna senjata api oleh petugas di tubuh kepolisian selama ini.
Kami bahas bersama Ketua Harian Kompolnas Benny Mamoto. Selamat malam Pak Beni.
Baik, Pak Beni, mungkin langsung saja saya tanyakan terkait dengan tanggapan Anda mengingat ini bukan kali pertama kasus seperti ini penyalahgunaan senjata api dilakukan oleh oknum kepolisian terjadi.
Ya baik, saya pertama ingin menyampaikan bahwa dengan rangkaian peristiwa yang perilaku oknum Polri ini, pada hari Senin yang lalu kami sudah rapat dengan Kadif Propam Polri, dengan Karwasidik, dan juga dari Irwasum untuk membahas langkah-langkah ke depan, antisipasinya dan sebagainya.
Menghadapi perkembangan situasi di era masyarakat informasi saat ini.
Menyangkut pelanggaran senjata api, ini menjadi perhatian Kompolnas.
Oleh sebab itu, kami sedang melakukan penelitian, kajian tentang penyalahgunaan senjata api oleh anggota Polri.
Ini sementara berjalan, di November nanti selesai.
Tetapi hasil sementara saja kami sudah bisa memotret apa sih sesungguhnya yang terjadi.
Kebetulan saya backgroundnya.
Atlet menembak Perbakin, kemudian menembak nasional Perbakin.
Jadi tahu persis bagaimana tentang senjata api.
Bagaimana cara menyimpan, cara membawa, cara menggunakan, dan sebagainya.
Nah, melihat kasus yang beruntun terjadi, perlu kita melihat kasus demi kasus.
Kita lihat dari sisi pelakunya.
Apa faktor yang memicu sampai dengan dia melakukan tindakan yang sangat memalukan tersebut.
Ada yang karena pengaruh minuman keras, ya di Cengkareng.
Ada yang pengaruh narkoba.
Kemudian ada yang pengaruh masalah pribadi.
Ada yang pengaruh masalah keluarga.
Kemudian juga ada faktor lain seperti tekanan demand.
Artinya beban tugas yang
Beni, Pak Beni saya potong dulu ya Pak Beni.
Dan stres yang bersangkutan.
Pak Benny, saya potong dulu ya.
Berarti Kompolnas secara unison setuju bahwa ini pure murni kesalahan dari para pelaku ya.
Tidak ada pertanggungjawaban atau tidak ada pembelaan lain, alasan lain, pembenar atau pemaaf, begitu ya Pak Beni?
Tapi ada tambahan lagi.
Pertanyaan yang muncul adalah sejauh mana pengawasan atasan.
Sejauh mana pembinaan atasan.
Karena menyangkut senjata api ini.
Sudah kita tahu bersama, perkapnya sudah mengatur, SOP sudah dibikin.
Sehingga diharapkan dengan regulasi yang ada, maka penyimpangan bisa diminimalisir.
Pertanyaannya, kenapa masih terjadi?
Inilah yang perlu dievaluasi kembali.
Olahraga menembak ataupun penggunaan senjata api itu bicara tentang olah terampil.
Harus sering dilatih gerakannya, kemudian bagaimana membidik.
Ini perlu dilatih terus sehingga nanti membentuk atau muncul otomatisasi gerakan.
Nah, ini ternyata temuan kami di lapangan kurang.
Mungkin karena kesibukan dinas, beban tugas, sehingga waktu untuk latihan ini kurang.
Karena kami temukan di beberapa polda jumlah latihan sangat tinggi.
ini berpengaruh ya pak beni
Belum ada solusi.
Contoh begini, ketika kami sebagai pelatih menembak di Perbakin, untuk mengatasi keterbatasan peluru, kami latihan ring.
Latihan dengan apa namanya peluru hampa.
Sehingga yang kami latih ya bagaimana teknik menembak.
Tetapi tidak perlu.
Pak Benny, berarti kalau misalnya untuk latihan-latihan seperti ini kan seharusnya sudah ada dalam proses assessment.
Atau sebelum assessment atau sebelum ketika para anggota kepolisian ini mendapat lisensi memegang senjata api.
Nah, jadi selama ini proses asesmennya berlangsung seperti apa?
Jadi proses asesmen sudah dilalui dengan baik.
Sampai dengan dikeluarkan izin membahas api karena yang bersangkutan dinilai layak.
Tetapi dalam perjalanan waktu ternyata dia suka mabok.
Nongkrong di tempat hiburan malam.
Itu aja udah salah kan, Pak?
Ini tugas dari atasan untuk mengawasi perilaku anggota.
Kalau menurut saya atasan langsung harus kena.
Masa nggak tahu sih kebiasaan anak buahnya mabuk-mabuk tiap malam?
Berarti dia tidak melakukan pengawasan.
Pertanyaan, ketika menemui anggotanya bau minuman keras dari mulut,
Harusnya senjata sudah langsung dicabut.
Salah satu sanksi.
Sekali lagi, pengawasan atasan, pembinaan oleh atasan langsung ini menjadi penting.
Oke, berarti secara tidak langsung.
Tahu sikap perilaku hari-hari anggota.
Perubahan yang terjadi.
Seandainya dia ada masalah atau dia dalam kondisi stres.
Oke, berarti secara tidak langsung atasan yang bersangkutan dari pelaku harus ikut bertanggung jawab.
Seperti itu ya Pak Beni?
Dilihat kasus per kasus lagi.
Sebagai contoh.
Bagaimana senjata di penjagaan bisa diambil?
Pertanyaan yang muncul kan.
Penyimpanan senjata api.
Dengan mudah anggota lain bisa mengambil.
Kenapa tidak dirantai dulu, kuncinya dipegang oleh pimpinan.
Sehingga kalau mau pakai ya izin dulu, buka kuncinya baru diambil. Contoh.
Yang kadang mungkin karena kesibukan sehingga.
Abai atau kurang perhatikan.
Oke, baik-baik, ini semoga bisa menjadi pertimbangan untuk penerapan SOP yang lebih ketat ke depannya ya.
Pak Benny juga ada yang ingin saya pertanyakan atau ingin saya gali.
Ini terkait dengan asesmen terhadap anggota kepolisian yang punya lisensi menggunakan senjata api.
Itu ada yang berkala nggak sih Pak setiap tahun terhadap kondisi psikis atau fisik dari anggota itu masing-masing?
Kan kalau misalnya punya akses terhadap persenjataan kemudian juga perlengkapan seperti ini kan.
Logikanya harus lebih siap atau lebih matang gitu kondisi fisik dan juga psikisnya dibanding anggota yang lain yang tidak punya akses.
Ketika itu sudah memenuhi syarat, perlu dilakukan evaluasi, monitoring secara periodik.
Termasuk secara insidental.
Artinya ketika ada perubahan sikap perilaku di anggota.
Dia akan stres, murung, itu perlu segera dilakukan tes psikologi kembali.
Ketika ditemukan apa namanya ada stres, itu pendampingan dan sebagainya.
Dan bisa berakibat pada pencabutan lisensi memegang senjata tersebut kan, Pak?
Nah, kalau misalnya untuk penerapan sanksi bagi anggota yang melakukan atau menyalahgunakan pengguna senjata api ini, Pak Beni.
Seharusnya seperti apa sih baik secara administratif maupun secara pidananya?
Yang pertama tentunya nanti dia masuk dulu di ranah ini.
Bagaimana nanti di sidang etik pembuktiannya.
Di situlah nanti bisa dilihat bagaimana peran atasan, apakah atasan tak acuh, tidak dan sebagainya.
Kemudian nanti ranah pidana.
Seperti kasus di NTB, tentunya dua-duanya proses itu akan berjalan.
Sanksi terburuk apa yang bisa dikenakan bagi atasan yang ada atau menjadi ranah dari pelaku tersebut?
Jadi sanksi etik ini dari yang ringan sampai yang berat bisa terjadi nanti lihat sampai sejauh mana sih atasan ini peduli kemudian melakukan peran dan fungsinya.
Dalam hal pembinaan dan pengawasan kepada anggotanya.
Itu nanti bisa dilihat ketika diperiksa oleh Propam, kemudian di dalam sidang etik, nanti bisa diukur.
Tingkat kesalahan dan tingkat tanggung jawab dari atasannya.
Pak Beni, terakhir ini untuk evaluasi ya, kira-kira apa yang bisa menjadi masukan bagi Polri, apalagi terkait dengan aturan yang katanya akan dimatangkan di akhir tahun ini, Pak Beni, terkait dengan penggunaan senjata api oleh para anggota kepolisian?
Yang pertama tentunya perlu evaluasi secara menyeluruh dengan terjadinya kasus-kasus ini.
Kemudian perlu ditingkatkan pengawasan, dimulai dari para atasan, kemudian perlu ditingkatkan pembinaan, termasuk latihan kering, latihan dengan tajam dan sebagainya.
Kemudian perlu penambahan pengetahuan.
Seperti contoh skenario skenario menghadapi situasi di lapangan perlu diajarkan.
Karena.
Penggunaan senjata api itu sangat kompleks.
Keputusan ketika anggota mau meletuskan senjata atau membidikkan senjata, pertimbangannya sangat kompleks.
Beda dengan ketika latihan lapangan tembak.
Sasarannya itu benda mati.
Sementara ketika kita menggunakan senjata api di lapangan, backgroundnya belum tentu aman.
Bisa kerumunan massa.
Ketika mau melakukan tembakan peringatan.
Harusnya itu alternatif terakhir ya.
Ke bawah kalau itu lantai ataupun jalan raya, maka akan koset.
Nah, ini perlu dilatih terus oleh para atasan.
Sehingga anggota nanti lama-lama pengetahuannya cukup, kemudian keterampilannya memadai.
Diharapkan itu akan mengurangi.
Baik, baik. Kita harapkan agar aturan tersebut semakin matang.
Sehingga kejadian seperti ini tidak terulang lagi ke depannya Pak Benny Mamoto.
Terima kasih atas informasinya dan juga waktunya bersama kami di CNN Indonesia Connected pada malam hari.
Terima kasih sekali lagi Pak Beni.